Untuk pertama kali dalam sejarah, Indonesia mampu meraih gelar juara pada sektor tunggal putri.
Gelar tersebut dipersembahkan atlet muda PB Djarum Mutiara Ayum Puspitasari.
Sejak diselenggarakan 26 tahun lalu, titel juara Asia Junior Championship nomor tunggal putri.
Selalu didominasi atlet-atlet asal Tiongkok.
Namun dalam edisi kali ini, Mutiara yang merupakan lulusan PB Djarum tahun 2016.
Langsung tampil dominan sejak babak awal.
Melaju ke final, atlet muda asal Ngawi, Jawa Timur ini sukses mengalahkan Kim Min Ji.
Asal Korea Selatan dua game langsung 21-11 dan 21.
Atas keberhasilan ini, Mutiara mendapat bonus berupa deposito senilai Rp45 juta.
Hasil saya di awal tahun tuh lumayan kurang bagus ya, jadi saya cukup lumayan sering di babak pertama, babak kedua.
Jadi itu pasti juga ada pengaruh di psikolog tersendiri pemikiran.
Tapi pastinya alhamdulillahnya mungkin emang AJC rezeki saya.
Gabung di PB Djarum 5 tahun dari
gabung di pb jarum lima tahun dari dua ribu enam belas sampai dua ribu dua puluh satu